Ya, saya baik-baik saja.
Boleh saya lihat?
Saya lihat datanya.
Boleh, boleh, boleh, dok.
Tapi kalau menurut saya.
Kita juga nggak boleh terburu-buru, Dok, dalam mengambil putusan apa pun.
Karena seperti yang saya bilang tadi, Dok.
Ini semua masih kemungkinan, Dok.
Tapi kalau memang hasil diagnosa saya itu benar, dok.
Sebaiknya kita konsultasi ke.
Profesor Irawan, Profesor Irawan tahu soal ini, dia cukup jago.
Saya harus ketemu sama dia sekarang.
Saya harus ketemu.
Kita lihat datanya dulu, Dok.
Kok nanyanya gitu amat sih?
Ya udah, kalau begini caranya,
Aku harus segera tembak dia buat segera married sama aku.
Ya udah, berarti nggak ada yang penting ya.
Mas, kayaknya kita harus siapin acara pernikahan kita deh, Mas.
Saya nggak ada waktu untuk ngeladenin lelucon kamu.
Mas, kok lelucon sih, Mas?
Aku gak apa-apa kok kalau misalkan kita bikin acara yang sederhana aja.
Reva, kamu sudah gila ya? Hah?
Tuh kan malah dibilang gila.
Mas, ini aku beneran.
Gak apa-apa kan kalau aku mulai siapin gedung dan.
Pernikahan itu bukan sesuatu yang bisa dimain-mainkan.
Terus kapan saya setuju untuk nikah sama kamu?
Ya, saya tidak setuju, saya tidak mau nikah sama kamu.
Saya tidak akan pernah nikah sama kamu. Jadi please.
Iya mas, pernikahan itu kan bukan hal yang main-main.
Ya, jadi sebaiknya kita ketemu dan kita membicarakan hal ini.
Karena kalau misalkan kamu gak kabarin aku.
Aku akan langsung ke rumah kamu dan nungguin kamu sampai kamu pulang.
Aku gak boleh cemburu begini.
cepatlah nabil berangkat
Dewi belum balik, Ma.
Hah? Dia bawa Abi lagi.
Jam segini belum pulang.
Ya pasti dia keluyuran, padahal dia tahu loh Abi itu harus banyak-banyak istirahat.
Gimana sih si Dewi?
nggak diangkat ma
nggak diangkat ma
Gak diangkat, Ma.
Ya ampun, berani banget sih dia gak angkat telepon mama.
Keterlaluan si Dewi.
berani banget dia
Rani.
berani banget dia
Ditelepon Ratu Jolim lagi nih.
Kudu baca bismillah ditambah ayat kursi kali ya, biar aman.
Assalamualaikum. Aduh, ini bos bukannya jawab salam, malah teriak-teriak lagi.
Oding, keluyuran ke mana sih kalian tuh?
Hah? Kok jam segini belum balik?
Enggak keluyuran, orang masih di rumah sakit kok.
Ah, kamu jangan bohong ya.
Kamu pikir saya nggak tahu Abi itu terapinya jam berapa?
Harusnya sekarang tuh udah selesai.
Begini dok, saya sudah coba cari riwayat pasien melalui nomor asuransinya.
Datanya ada, tapi tidak lengkap, Dok.
Ya mungkin karena pasien sudah tidak melanjutkan asuransi tersebut, dok.
Berarti data lama dong? Bukan.
Bukan, bukan, bukan.
Justru ini baru diambil beberapa bulan yang lalu, dok.
Dan hasil USG-nya vaginal, dok.
Maksudnya itu berarti.
Iya, kemungkinan besar pasien mengidap penyakit kanker rahim, dok.
dokter gak apa apa
Iya, Pak Dokter.
Kok lama banget beli burger?
Sebentar Pak Dokter telepon ya.
Iya Pak Dokter, makasih ya Pak Dokter.
Ternyata nggak diangkat, Bi.
Udah yuk cari Tante Dewi.
Tadi Tante Dewi lagi beli beras.

Udah selesai kan terapinya, Pak Dokter?
Sudah. Ayo Om Oding.
Sampai jumpa nanti hari Senin.

Terima kasih ya, Dok.
Tapi dok,
Dokter tenang dulu.
Karena kita kan belum melihat datanya semuanya, Dok.
Saya juga sudah meminta pihak rumah sakit untuk mengirimkan datanya, Dok.
Kebetulan rumah sakit ini juga memakai asuransi yang sama dengan pasien, Dok.
Dewi.
Ya Allah, Dewi.
lagi.
Dok, dokter baik-baik aja kan?
Ya, ya, saya baik-baik saja.
Boleh saya lihat? Saya lihat datanya. Boleh, boleh, boleh, dok.
Tapi kalau menurut saya.
Kita juga nggak boleh terburu-buru, Dok, dalam mengambil keputusan apa pun.
Karena seperti yang saya bilang tadi, dok.
Ini semua masih kemungkinan, Dok.
Tapi kalau memang hasil diagnosa saya itu benar, dok.
Sebaiknya kita konsultasi ke Prof.
Profesor Irawan. Profesor Irawan tahu soal ini, dia cukup jago.
Saya harus ketemu sama dia sekarang.
Harus ketemu.
Dokter, kita lihat datanya dulu.